Selanjutnya, jika Anda mempunyai rencana berlibur ke Jepang, tidak ada salahnya untuk mengunjungi kota Okayama.
Perjalanannya ini hanya 1 jam dengan kereta cepat Shinkansen dari Osaka.
Nantinya Anda akan banyak menemukan banyak sekali kekayaan budaya dan juga alam yang memukau.
Penasaran ya seperti apa kira-kira? Berikut ini informasinya.
Okayama merupakan sebuah prefektur yang dikenal memiliki curah hujan terendah.
Sehingga sering disebut Hare no Kuni atau negeri yang cerah.
Prefektur ini juga terkenal dengan cerita rakyat Momotaro.
Salah satu kota yang wajib dikunjungi di Prefektur Okayama yaitu Kurashiki.
kota yang bisa disebut kota tua ini merupakan salah satu kota perdagangan yang penting di tahun seribu enam ratus seribu delapan ratus enam puluh delapan
kini kurashiki menjadi tempat yang banyak dikunjungi turis mancanegara maupun lokal
Kini Kurashiki menjadi tempat yang banyak dikunjungi.

Di tempat ini kita akan menemukan tempat-tempat bersejarah zaman Edo.

Rumah dan pergudangan yang bentuknya dipertahankan seperti aslinya.
Di Kurashiki juga terdapat kanal yang telah beralih fungsi menjadi sarana wisata.
Di mana pengunjung bisa menikmati keindahan kota dari atas perahu tradisional.
Tempat selanjutnya yang bisa dikunjungi saat berwisata ke Okayama yaitu Korakuen Garden.
Tempat ini merupakan salah satu dari tiga taman terindah di Jepang.
Selain Kanazawa Kenrokuen dan Mito Kairakuen.
Hamparan hijau bukit-bukit kecil, aneka pohon dan indahnya kolam-kolam ikan di taman ini begitu memanjakan mata.
Taman yang dibangun pada tahun 1687 ini.
Dulunya merupakan tempat menerima tamu-tamu penting dan tempat hiburan bagi keluarga yang berkuasa.
Di seberang sungai Korakuen Garden terdapat Okayama Castle.
Kastel ini sering juga disebut Kastil Gagak karena dinding luarnya yang berwarna hitam.
Di dalam kastel bertingkat 7 ini, pengunjung dapat melihat berbagai peralatan dan baju perang dari abad ke-15.
Selain itu, pengunjung juga bisa melihat alat transportasi Jepang zaman dahulu.
Di lantai atas, pengunjung juga dapat melihat pemandangan indah kota.